Salma kenapa, Ma?
Pelan-pelan ngomongnya, tenang, tenang, satu-satu.
Salam apa? Salam teh.
Lu gak akan ada yang denger.
Di sini.
Kalian siapa sih sebenarnya?
Kenapa saya dibawa ke sini?
Maaf ya, tapi masakannya asin banget.
Masa sih?
Lo masaknya gimana sih, Beb? Tahu nih, Mona. Sal, taman di sini.
Ini agak spooky ya. Gue tuh bisa.
Ini pulpen bisa mendeteksi makhluk halus.
Tuh kan bener, ada sesuatu kan?
Aduh, Bima, Bima, udah deh.
Mendingan sekarang lo buruan cari tukang es krim.
Lo makan es krim sana biar kepala lo tuh gak panas.
Tuh kan dibilangnya malah nggak percaya.
Tapi emang panas juga sih di sini.
Yaudah gue cari es krim bentar ya.
Lo tunggu sini ya, bentar ya. Iya.
Cepetan, ayo cepetan.
Kamu teh datang-datang ngagetin deh.
Diculik gimana maksudnya?
Dia kan jalannya sama kamu tadi.
Iya, jadi aku lagi beli es krim.
Terus tiba-tiba Salma ditarik-tarik masuk ke dalam mobil.
Aku udah berusaha nolongin.
Tapi aku ditendang.
Diculik sama siapa?
Ya aku juga nggak tahu, Tan.
Harus gimana?
Tante, aku tuh ke sini karena aku nggak tahu harus ngapain.
Ada apa, Ma?
Tenang, tenang, satu-satu.
Tenang, tenang aja cantik. Duduk.
Di sini ya. Manis aja ya di sini.
duduk aja ya
Cuma lu gak akan ada yang denger lu di sini.
Diam ya.

Emang lebih baik lu cepet ke sini, Nat.
Lu bakal tahu gue siapa.
Gue SMS alamat cewek lu sekarang gue sekap.
Lu datang ke sini sendiri.
Atau lu gak akan pernah bisa lagi ketemu sama cewek lu, oke?
Dompet siapa nih?
Dompetnya Salma. Ih, itu nyusahin banget sih. Gue kan gak tau rumahnya di mana.
Di rumah gue nih. Oh, gue lagi di Taman Segitiga, Kak. Oh, oke. Yaudah, gue
Sana ya, tunggu di sana. Bye.
Urusan lo sama gua, bukan sama Salma. Lepasin dia. Dia bakal gue lepasin.
Gue bikin perhitungan sama lo.
Lo semua salah besar. Berurusan sama gue melibatkan Salma.

Pasti bantu cariin Salma kok. Nanti.
wah nathan nathan tuh kemana sih
Banget. Carinya.
Gimana, Afifah? Oh, nggak tahu. Aduh, gimana dong? Oh, kita minta bantuan Nathan aja ya. Semua.
Kita cari ke tempat hangout Nathan aja. Oke, ayo, ayo kita.
Astagfirullahaladzim, gimana kejadiannya, mah?
Aku nggak berhasil ngejar mobil yang nyulik Salma.
Jadi tadi aku ninggalin Salma sebentar.
Tiba-tiba Salma ditarik orang masuk ke dalam mobil, Om.